Pelaksanaan Asian Games 2018 di Jakarta dan Palembang sudah di depan mata.
Proyek renovasi venue yang nanti akan digunakan pun terus dikebut.
Termasuk renovasi arena velodrome di kawasan Rawamangun, Jakarta Timur.
Dan informasi ini sekaligus menutup CNN Indonesia Sports Weekend kali ini.
Atas nama tim redaksi dan kru yang bertugas, saya ucapkan terima kasih. Rian Hasri undur diri.
Asia Tenggara yang telah memenuhi standar dan mendapatkan sertifikasi dari UCI atau Federasi Olahraga Balap Sepeda Internasional. Velodrome Rawamangun yang nantinya akan menjadi arena indoor.
Saat ini tengah dalam persiapan proses pemasangan atap. Dengan rangka atap baja modular dan penutup menggunakan membran PVC, penerangan velodrome di
Siang hari masih dapat mengandalkan cahaya matahari. Sementara lintasan di velodrome rencananya akan mulai dipasang pada Desember mendatang dan menggunakan kayu Siberian yang diimpor dari.
Jenis kayu ini sesuai dengan standar dan sertifikasi dari Federasi Balap Sepeda Internasional.
Dengan bahan dari kayu, kondisi lintasan harus dijaga kelembapannya.
Yang membutuhkan perhatian dan biaya perawatan yang tidak sedikit.
Soal biaya perawatan setelah Asian Games nanti berakhir ini gimana, Pak?
Dari awal kita mendesain velodrome ini, kita sudah memperhitungkan itu.
Karena kita sangat paham bahwa biaya perawatan setelah event itu akan bisa membebani pemerintah daerah.
Dan itu.
Ujung-ujungnya nanti menjadikan stadion ini semacam kuburan gitu ya.
Kuburan bahwa tidak dipergunakan, tidak dirawat dan lain sebagainya.
Oleh karena itu dari awal kita berupaya untuk pertama mengurangi biaya perawatan.
Kedua, mencoba mensinergikan supaya area-area yang tadinya hanya untuk velodrome.
Bisa juga digunakan untuk olahraga lain.
Nah, ini di mana Pak area yang nanti digunakan bisa untuk kegiatan lain?
Ya, misalnya kalau Anda lihat ini di tengah-tengah.
Jadi kalau di pinggirannya nanti ada track, ada bangku-bangku penonton di.
Nanti di tengah-tengah ini nanti ada area-area bebas yang bisa kita gunakan minimal untuk.
3 kali lapangan futsal, atau lapangan badminton, atau lapangan basket.
Atau bisa juga untuk corporate corporate event, misalnya gathering dan lain sebagainya.
Dengan kapasitas 3.000 penonton, rencananya pembangunan velodrome akan selesai dan dapat digunakan.
Pada bulan Juni tahun 2018.